Dan hari ini pengojek online yang tergabung dalam Perkumpulan Pengemudi Transportasi dan Jasa Daring Indonesia atau PPTJDI.
Akan kembali melakukan unjuk rasa di Jakarta. Kali ini gedung DPR MPR akan menjadi sasaran demonstrasi.
Seperti yang kami lansir dari cnbcindonesia.com, unjuk rasa dilakukan setelah demonstrasi yang dilakukan di Istana Merdeka.
Tidak menunjukkan hasil dan direalisasikan oleh pemerintah.
Oleh karena itu, tuntutan pengojek online tetap sama, yaitu meminta rasionalisasi tarif dengan penyamarataan tarif yaitu antara Rp3.000 hingga Rp3.500 per kilometer.
Dan meminta DPR RI merevisi Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang angkutan jalan dan lalu lintas.
Sementara itu, ratusan pengemudi ojek online dari Palembang dan Lampung yang akan mengikuti aksi demonstrasi di gedung DPR RI.
Sudah tiba di Jakarta.
Pada Senin dini hari. Ratusan pengojek online tersebut menempuh perjalanan hampir 24 jam setelah sebelumnya sempat beristirahat di Tangerang.
Mereka akan melakukan unjuk rasa menuntut kesetaraan tarif di gedung DPR MPR Jakarta.